Oke ya pemirsa ya, jadi sekarang sudah selesai masalahnya. Yang paling penting adalah kita semua mulai disiplin untuk membuang sampah pada tempatnya.
Karena faktanya penduduk dunia termasuk Indonesia kini telah menjadi pelanggan setia sedotan plastik.
Nah, ini apalagi kalau di bulan Ramadan ya, sering kita pakai minum-minuman untuk berbuka dengan menggunakan sedotan plastik, kemudian kita buang di sembarangan.
Nah, pengguna sedotan plastik di Indonesia saja tercatat telah mencapai 93 juta batang per hari.
Wah, itu jumlah per hari ya. Nah, kalau dibentangkan pemirsa, itu sedotan-sedotan tadi itu ya dikalikan dengan penduduk Indonesia.
Per minggu saja dapat mencapai panjang hampir 3 kali jarak keliling bumi.
Jadi banyak sekali sampahnya.
Pertanyaannya adalah, apakah sebetulnya kita benar-benar membutuhkan sedotan plastik untuk minum?
Teman saya pernah mengeluh.
Dia bercerita suatu hari dia pergi ke sebuah kafe untuk memesan cappuccino dingin, minuman kesukaannya.
Dia pun berpesan kepada pelayan, dia tidak membutuhkan sedotan di dalam minumannya.
Dia kemudian duduk di sudut kafe sambil menunggu pesanannya.
Namun dia terkejut saat pesanan datang, pelayan juga menyertakan sedotan di dalam cappuccino dinginnya.
Dia pun heran, lalu bertanya kepada saya, kenapa sih kita orang dewasa dan dengan kondisi sehat
Dianggap membutuhkan sedotan untuk minum segelas kopi dingin.
Menurut sejarah, sedotan mulai digunakan sebagai alat bantu.
Minum minuman keras oleh bangsa Sumeria pada sekitar tahun 3000 sebelum Masehi.
Berdasarkan temuan pada makam bangsa Sumeria, pada masa itu sedotan dibuat berlapis emas dengan lapisan batu lazuli berwarna biru.
Selanjutnya seiring perkembangan zaman, bahan baku sedotan mulai termodifikasi.
Baik dengan logam, jerami, kertas, hingga akhirnya perkembangan sedotan pesat terjadi.

Menggunakan bahan baku plastik.
Penduduk dunia, termasuk Indonesia, kini sudah menjadi konsumen setia sedotan plastik.
Menurut data Divers Clean Action, Indonesia saja mengkonsumsi sekurangnya 93 juta batang sedotan plastik setiap hari.
Jumlah sedotan sebanyak ini, jika direntangkan, akan mencapai jarak 16.700 km atau sama dengan jarak yang ditempuh dari Jakarta ke Mexico City.
Jika dihitung per minggu, pemakaian sedotan penduduk Indonesia akan mencapai 117.000.
sedotan plastik ini memiliki jarak sekitar satu ratus tujuh belas empat ratus km atau hampir tiga kali jarak keliling bumi
Jumlah sedotan plastik yang digunakan oleh penduduk Indonesia dan dunia ini semakin mengkhawatirkan.
Karena hampir dipastikan sedotan-sedotan ini akan langsung dibuang meskipun hanya satu kali pakai.
Lembaga Riset Lingkungan EcoWatch mencatat sekurangnya 500 juta batang sedotan plastik di dunia dibuang setiap hari.
Meskipun hanya satu kali pakai.
Ironisnya, sampah sedotan termasuk ke dalam 10 besar sampah yang ditemukan di laut setelah dibuang dan hanyut melalui saluran air seperti selokan dan sungai, lalu hanyut ke laut.
Yang menjadi pertanyaan adalah kenapa kita selaku konsumen masih menggunakan sedotan plastik? Apakah kita benar-benar membutuhkan sedotan untuk minum?
Dan apakah kita sebagai konsumen bisa tidak menggunakan sedotan untuk minum?
Kalau saya sih biar lebih enak aja ya minumnya. Kalau langsungnya takut suka beleleran gitu.
Ya dibilang butuh sih enggak juga ya. Tapi karena ya dikasih sedotan ya kita gunakan.
Ini buang aja nih.
Jika kita memang sudah sangat bergantung dan membutuhkan sedotan untuk minum, tidak ada salahnya kita menggunakan sedotan yang lebih personal atau pribadi.
Sedotan yang bisa dipakai berulang kali seperti yang terbuat dari bahan kaca atau stainless steel seperti ini.
Bukan sedotan yang sekali pakai langsung buang dari bahan plastik.
Namun setelah kita pikirkan, minum tanpa sedotan juga sama menyenangkannya dibandingkan minum dengan sedotan.
Karena mengurangi sampah sedotan, cara yang terbaik adalah dengan tidak pakai sedotan.
Saya Yogi Tujuliarto untuk CNN Indonesia.